Siti Aisyah, ibu yang baru melahirkan di Puskesmas Lebak Gedong tidak pernah menyangka.
Dirinya harus menyeberang sungai menggunakan eskavator.
Siti bersama bayi yang baru dilahirkan dan empat keluarganya tidak memiliki pilihan lain.
Sungai besar Ciberang harus dilalui dengan duduk di alat keruk eskavator.
Karena jembatan Muhara putus pasca diterjang banjir pada Senin lalu.
Kondisi bayi berjenis kelamin perempuan, anak pertama Siti Aisyah.
Dan Encep Ma'ruf kini dalam kondisi sehat.
Dua bidan desa sempat menemani pasca melahirkan.
Lewat jembatan gantung.
Oh, sebelumnya lewat juga jembatan gantung.
Terus dari seberang sana naik ambulan.
Oh, jadi ambulannya nunggu di seberang.
Nah, pas pulang itu jam berapa sih pulang dari puskesmas?
Sementara di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah,
Seorang penggali sumur lolos dari maut.
Pasha diselamatkan petugas pemadam kebakaran dari sumur sedalam 8 meter.
Korban pada Sabtu sore tertimpa ember berisi material tanah.
Hingga tidak sadarkan diri.
Petugas pemadam kebakaran yang mengevakuasi korban.
Sempat merekam proses evakuasi dari dasar sumur sedalam 8 meter.
Peristiwa bermula saat korban bersama rekannya menggali sumur milik tetangganya di belakang rumah.
Saat rekan korban menarik ember berisi material galian.
Tiba-tiba tali ember terputus.
Korban yang tertimpa.
Tidak sadarkan diri karena berada di dasar sumur.
Evakuasi berjalan lancar.
Berjalan selama 30 menit.
Dan kondisi korban saat ini sudah di RSUD Muntilan.
Setelah berhasil dievakuasi,
Korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Muntilan.
Untuk mendapatkan perawatan medis.
Tim Liputan CNN Indonesia.